Setelah terakhir alami penyesuaian tarif pada November 2017 lalu,
Tarif tol dalam kota untuk ruas Jalan Cawang Tomang Pluit.
Dan Cawang Tanjung Priok Jembatan 3 Pluit.
Kembali disesuaikan mulai pukul 00 waktu Indonesia Barat pada 31 Januari 2020.
Dari 5 golongan, 2 di antaranya alami kenaikan.
Yakni golongan 1 dan 2.
Sementara untuk golongan 3, 4, dan 5 justru alami penurunan harga.
Golongan 1 yang semula Rp9.500 naik menjadi Rp10.000.
Sementara golongan 2 dari Rp11.500 naik signifikan menjadi Rp15.000.
Kemudian untuk golongan 3 yang semula dibanderol dengan harga Rp15.500 turun menjadi
Golongan 4 semula Rp19.000 menjadi Rp17.000.
Dan terakhir, golongan 5 semula Rp23.000.
Menjadi sama tarifnya dengan golongan 4, yakni Rp17.000.
Penyesuaian tarif ini disebutkan telah sesuai dengan surat keputusan Menteri PUPR pada Desember 2019 lalu.
Dan telah melalui beberapa tahapan.
Termasuk evaluasi berkala terkait standar pelayanan minimal pada jalan tol.
Selaku pengelola jalan tol,
Jasa Marga pun mengaku telah meningkatkan sejumlah layanan sebelum penyesuaian harga ditetapkan. Jalan.
Ada tiga hal yang kita lakukan dalam sisi peningkatan layanan.
Yang pertama dalam sisi layanan transaksi.
Kita sudah melakukan upaya untuk peningkatan kapasitas beberapa gerbang kita.
Selain itu juga ada SOP setiap kali terjadi antrian.
Kendaraan.
Kita tidak mau melampaui daripada batasan daripada standar pelayanan minimal.
Itu kalau sudah mencapai 10 antrian ke belakang.
Petugas langsung turun untuk membantu tapping dan memainkan tadi mobile reader.
Selain upaya mengurai kepadatan,
Diakui peningkatan pelayanan juga dilengkapi dengan penyempurnaan sarana pelengkap jalan.
Serta pemeliharaan konstruksi secara berkala.
Kebijakan penyesuaian harga ini pun ditanggapi beragam oleh para pengguna jalan.
Baik yang mengalami kenaikan.
Maupun penurunan harga.
Nggak masalah ya, selama yang penting sih apa namanya jalannya lancar dan sebagainya, yang ada masalah sih.
Naiknya juga nggak banyak ya, 500 perak ya.
Ya, semoga bermanfaat aja.
Dengan penyesuaian harga ini, artinya tarif di ruas tol dalam kota
Kini hanya terdiri dari
Golongan tarif saja.
Yakni Rp10.000 pada golongan 1.
Pada golongan 2 dan 3.
Serta Rp17.000 pada golongan 4 dan 5.
Harga-harga tersebut diputuskan Kementerian PUPR bersama Badan Pengelola Jalan Tol.
Nabila Putri, Nabil Haris, Jakarta.